Harga tes PCR atau swab test di Indonesia tergolong cukup mahal sebetulnya.
Sehingga proses pelacakan atas kasus positif COVID-19 menjadi terhambat.
Beberapa rumah sakit mematok harga tes PCR atau swab di kisaran 1 juta hingga mencapai 5 juta rupiah.
Harga ini relatif lebih tinggi dibandingkan dengan harga tes PCR di negara lain.
Pemerintah kini dituntut untuk mengatur regulasi batas maksimal harga PCR atau swab test di seluruh rumah sakit.
Aturan ini akan mempermudah proses tracing atau penyebaran COVID-19.
Malam ini kita akan bahas terkait dengan harga tes PCR yang mahal bersama dengan tiga narasumber yang bergabung dari luar studio.
Saya akan sapa yang pertama ada Bang Saleh Daulay, anggota Komisi 9 dari fraksi PAN dari DPR RI.
Selamat malam, Bang Saleh.
Selamat malam, Mas.
Waalaikumsalam. Dan ada Pak Diki Budiman, epidemiolog dari Universitas Griffith Australia.
Selamat malam, Pak Diki.
Pak Saleh, Pak Tonang.
Dan ada Pak Tonang Dwi Ardianto, pengurus pusat Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia.
Pak Tonang, selamat malam.
Malam, Pak Rehat.
Bapak-bapak, saya ingin ke Pak Diki Budiman terlebih dahulu dari epidemiolog.
Pak Diki, kalau kita bicara soal kemampuan suatu negara melakukan uji atau pengetesan tes PCR swab ya.
Ini kan ada target dari pemerintah, dari Presiden Joko Widodo.
Tapi tampaknya kita sangat sulit untuk mencapai target itu.
Ada juga kemudian faktor kemampuan masyarakat untuk melakukan tes mandiri karena harga yang cukup mahal.
Sejauh mana sebetulnya Pak Diki kemampuan suatu negara atau masyarakat yang cukup rendah melakukan tes PCR ini terhadap penyebaran COVID-19 ini di Indonesia?
Pengaruh dari kapasitas testing satu negara atau wilayah ini sangat besar dampaknya.
Untuk mereka, dua negara atau wilayah ini mampu memahami situasi pandemi di wilayah.
Karena testing ini seperti jendela.
Dia bisa melihat apakah kondisinya memang prevalensi tinggi, prevalensi rendah.
Artinya keseriusan itu terlihat dari kapasitas testing.
Jadi tidak boleh ada satu wilayah yang mengklaim dia dalam kondisi aman.
Tapi ternyata kapasitas testingnya dalam hal ini ditargetkan oleh WHO di tes positivity rate-nya harus.
Nah, artinya masih menjadi kendala besar.
Artinya lagi kita masih belum mengendalikan ini pandemi ini dan artinya juga belum memiliki peta ya, yang sesungguhnya memahami kondisi pandemi.
Oke, jadi pengaruhnya sangat besar dan ini untuk mengetahui pemetaan kita.
Terhadap pandemi yang tengah kita hadapi bersama atau wabah ini.
Saya ke Pak Tonang dari Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia.
Pak Tonang, ini harga tes PCR swab masih sangat bervariasi. Ini kenapa sebetulnya, Pak Tonang?
Baik, pertama kita pilah dulu.
Nah, pemeriksaan PCR itu memang komponen terbesar adalah harga reagen.
Reagen ini ada tiga jenis ya, ada reagen untuk ekstraksinya sendiri, ada reagen untuk PCR-nya sendiri, dan ada reagen pelengkapnya.
Di luar itu masih harus ada investasi alat, kemudian harus ada operasional untuk gedung, listrik, air, dan terutama untuk SDM-nya.
Dan memang komponen reagen ini tentu adalah jalur kemampuan rumah sakit.
Maka kalau memang kita berharap ada pengaturan soal harga, maka kami mohonkan adalah pemerintah yang mengendalikan atau menjamin atau apa namanya.
Supaya.
Dan keterjangkauan untuk reagen ini yang terjaga.
Kalau itu sudah terjaga, maka kita bisa menilai lebih mudah apakah biaya yang dibebani ini rasional atau tidak.
Kalau sekarang ini karena harga reagen ini masih sangat variatif ya dan ketersediaannya juga tidak selalu ada, maka ini membuat repot.
Katakanlah.
Oke, tapi ada yang sampai sekitar 1 jutaan sampai kemudian 5 juta, itu kenapa itu, Pak Tonang?
Nah, inilah yang kita juga tidak mudah menjawab terus terang. Apakah yang sebesar itu?
Jangan-jangan dijadikan bisnis juga oleh rumah sakit, Pak Tono.
Nah, kami sebetulnya sangat mendukung kalau pemerintah itu bisa mengendalikan harga reagennya sehingga kita jelas melihat.
Kalau harga harganya jelas sekian, Anda kok sekian itu kan jelas kita menilainya.
Terus terang harga reagen ini memang masih variatif ya, yang kita tahu.
Jadi memang ada yang dari berapa saya berapa, sehingga akhirnya tidak mudah kita mengatakan misalkan yang sekian ini berapa.
Beberapa hari ini saya kira sudah mulai terlihat rasionalisasi juga ya. Beberapa sudah turun ke angka sekitar.
Tadi misalnya disebutkan dari Asosiasi Rumah Sakit Swasta kan sudah membuat perhitungan di angka sekitar 1,5 ya.
Tepatnya sekitar 1,4 berapa begitu sebetulnya.
Artinya sudah mulai ada rasionalisasi, tentu sudah melihat bahwa berarti sudah ada reagen yang dapat dijangkau dengan biaya segitu.
Harapan kita sekali pemerintah yang akan menjamin ini supaya menjamin harga dan ketersediaan tadi sehingga kita bisa menetapkan di biaya yang lebih terjangkau.
Baik, menjamin harga dan ketersediaan. Sampai di situ dulu, Pak Tono.
Saya jeda, nanti usai jeda saya akan ke Bang Saleh Daulay untuk mengetahui dari sisi Komisi 9 bagaimana melihat polemik mahalnya harga tes PCR swab ini.
Pemerintah sudah mengatakan sebetulnya akan segera mematok harga.
Tapi sampai hari ini belum ada.
Bagaimana Komisi 9 melihat ini dan apa yang perlu didorong agar kemudian tes PCR bisa semakin banyak dilakukan oleh masyarakat, tapi kemudian harganya sampai dengan hari ini masih sangat mahal.
Kita break terlebih dahulu, kami akan segera kembali saat lagi.
Baik, kita masih membahas soal kemudian polemik harga tes PCR yang masih mahal.
Tadi sudah kita dengarkan seberapa penting kemudian tes PCR ini untuk segera banyak semakin masif dilakukan dari sisi epidemiolog tadi oleh Pak Diki.
Dan tadi juga Pak Tono sudah menjelaskan mengapa kemudian harga ini bisa sangat bervariasi.
Komisi 9 DPR, bagaimana Bang Saleh melihat soal harga tes PCR ini yang masih cukup mahal bagi sebagian masyarakat?
Jutaan, Bang Saleh, meskipun pemerintah sudah mengatakan akan mematok harga, tapi belum sampai dengan hari ini.
Apakah perlu dibuat regulasinya sebetulnya, Bang Saleh?
Pertama begini ya, bahwa tes swab atau PCR ini untuk sekarang ini semakin dibutuhkan oleh masyarakat.
Kenapa?
Karena kesadaran masyarakat untuk melakukan tes itu semakin tinggi.
Apalagi sekarang masyarakat ini lebih yakin ya tentang tes PCR dan swab ini daripada katakanlah tes rapid test yang selama ini dipergunakan dan dipakai oleh masyarakat.
Nah, kemudian yang kedua, perlu juga dicatat bahwa masyarakat kita ini sekarang ada sebagian besar yang sudah rela untuk ikut dites.
Tetapi ingat, ada juga sebagian masyarakat.

Nah, maksud saya, bagi masyarakat yang tadi rela untuk dites ini, itu mesti harus didukung dan difasilitasi oleh pemerintah.
Nah, karena itulah maka jika misalnya ada sekelompok masyarakat kita yang rela dites kemudian mereka menemukan kesulitan dari sisi pembiayaan, maka ini tentu adalah kendala yang sangat penting ya dalam rangka memutus mata rantai penyebaran virus COVID-19 ini.
Tadi Pak Diki sudah menjelaskan ya betapa pentingnya.
Dan studi terkait dengan ini juga saya kira dilakukan oleh negara-negara lain.
Nah, karena itulah maka intervensi dari pemerintah ini menjadi sangat penting.
Nah, kalau ditanya bagaimana cara untuk menurunkannya, tadi sebetulnya Pak Tona itu sudah menjelaskan sedikit ya bahwa jika barangnya itu tersedia banyak di pasaran, maka tentu otomatis itu harga pasti turun.
Itu adalah apa namanya hukum ekonomi.
Ya.
Itu hukum pasar.
Contoh misalnya, kita ingat kemarin itu masker dan APD hilang dari pasaran.
Coba bayangkan betapa kesulitannya pihak rumah sakit dan para medis kita dan tenaga medis kita untuk mendapatkan itu.
Dan harganya luar biasa besar.
Tetapi begitu pemerintah intervensi, kemudian pemerintah mengajak kerjasama produsen-produsen besar di tanah air untuk memproduksi APD dan masker, akhirnya harga masker dan APD itu stabil.
Sama dengan ini.
Kalau misalnya tadi.
Salah satu aspek yang harus diikut sertakan di dalam tes ini adalah reagen.
Reagen itu mesti harus ada dan tersedia banyak.
Nah, bagaimana supaya banyak?
Ya pemerintah harus intervensi.
Bagaimana caranya? Tentu mengadakannya.
Bagaimana cara mengadakannya?
Apakah diproduksi dalam negeri kalau kita mampu, atau mengimpor dari negara-negara memang yang melebihi lebih ya, kelebihan barang ini untuk didatangkan ke Indonesia.
Yang paling penting adalah bahwa ini harus tersedia.
Kemudian kalau ditanya, apakah pemerintah memiliki dananya?
Saya kira ada dananya.
Kan sekarang pemerintah memiliki dana yang besar.
Melalui Perpu 1 yang kemudian berubah jadi Undang-Undang Nomor 1 tahun 2020 itu anggaran untuk penanganan COVID-19 ini masih besar.
Ini kan masih ada sampai 3 bulan ke depan, yang saya kira anggaran sebesar itu belum tentu habis ya semuanya.
Karena itu boleh jadi.
Anggaran ini kita alokasikan ya untuk pengadaan hal-hal dan tes-tes seperti ini.
Jadi begini satu lagi.
Yang saya kira sekarang ini kita juga belum secara terukur dan juga serius untuk mengadakan pengukuran dan tes tes seperti ini.
Sehingga masyarakat yang datang ke rumah sakit untuk ngetes sendiri itu belum tentu tercatat di dalam catatan pemerintah.
Jadi kalau mau tahu peta yang sesungguhnya seperti apa sebetulnya penyebaran virus ini, ya kalau tidak dicatat oleh pemerintah ya nggak tahu kita.
Artinya orang-orang datang ke situ kebutuhan pribadi saja, kebutuhan keluarganya.
Ada orang sekeluarga datang, tes misalnya 2.500.000 per kepala, nggak apa-apa.
Kali lima orang datang ke sana tes, nanti sekali sebulan atau sekali 2 bulan dia datang.
tapi apakah itu sudah membantu pemerintah belum
maka kalau misalnya ini mau dijadikan sebagai program pemerintah dalam rangka mengutus lataran penyebaran virus ini pemerintah harus intervensi

kemudian memberikan laporan laporan kepada kesehatan
Pemerintah dalam rangka memutus mata rantai penyebaran virus ini, pemerintah harus intervensi, pemerintah harus mengeluarkan anggaran, dan pemerintah harus serius mendatanya, mencatatnya, kemudian memberikan laporan-laporan kepada kita, sehingga dengan demikian kita tahu perkembangan sesungguhnya di lapangan seperti apa.
Bang Saleh, Komisi 9 apakah sudah mendorong, mendesak pemerintah Kemenkes untuk segera menetapkan harga tes PCR ini?
Karena kalau kita kutip apa yang disampaikan oleh Pak Erlangga ya, ini mengatakan Kementerian Kesehatan akan mereview, mengevaluasi dan menetapkan harga jasa PCR test.
Artinya sudah ada arah untuk ke pemerintah menetapkan harga standar tadi itu?
jadi sebetulnya yang bisa desak kepada pemerintah adalah
jadi sebetulnya yang bisa desak kepada pemerintah adalah
Segera membelanjakan uang yang ada itu untuk kebutuhan masyarakat.
Ya tentu termasuk ini ya.
Nah, perlu dicatat juga bahwa pemerintah kan memberikan anggaran tambahan untuk kesehatan sebesar 25,7 triliun.
Kemudian dari 25,7 triliun itu nanti rencananya kan akan dipergunakan sebanyak 21 triliun untuk biaya pengobatan.
Tapi sekarang sudah direvisi lagi, ya sekarang biaya perobatan itu sekitar 14 triliun.
Maka ada sisa banyak tentunya.
lebih dari sekitar rp tujuh triliun

Sangat longgar sekali pemerintah untuk bisa mengalokasikan anggaran ini ke mana yang dibutuhkan.
Nah, kalau misalnya PCR dan swab ini menjadi salah satu patokan kita untuk mengukur keberhasilan kita dalam rangka mengurangi penyebaran virus COVID ini.
Maka saya kira tidak ada masalah bagi pemerintah untuk mengalokasikan anggaran seperti ini.
Jangan sampai anggaran itu malah justru lebih banyak dipergunakan pada hal-hal yang
Tidak langsung bersentuhan pada urusan pemutusan mata rantai penyebaran virus.
Oke, baik. Baik, saya ke Pak Diki lagi.
Pak Diki, bagaimana Anda melihat Pak polemik harga tes PCR yang mahal ini?
Kalau kita kaitkan dengan kemampuan satu negara atau masyarakat.
Untuk bisa memetakan kasus wabah pandemi ini.
Apalagi kalau kita lihat dibandingkan negara negara lain.
Kita masih sangat jauh ini ketertinggalannya.
Ya, kita harus sadari ini bahwa kapasitas di awal sebetulnya di awal pandemi.
Saya juga mengusulkan ada opsi lain ya. Opsi lain itu.
Karena PCR ini selain harganya memang mahal, reagen dan segala macam.
Juga SDM yang perlukan juga tertentu kualitasnya atau kompetensinya.
Kemudian juga labnya ya tertentu, ada biosecurity level yang harus dipenuhi.
Nah.
Ada opsi lain selain tadi Pak Saleh, saya setuju.
Untuk PCR ini tetap ada yang harus kita lakukan, pengadaan reagen.
Tapi ada opsi lain tambahan yang kita tahu ini lebih sustain.
Karena kita jumlah penduduknya lebih banyak.
Dan juga kasusnya saat ini sudah harus yang akan kita deteksi.
Saya perkirakan sudah akan banyak sehingga kita perlu satu alat tes diagnostik.
Yang cepat, tepat, mudah, dan murah.
Nah, ini sebagaimana.
Rekomendasi WHO beberapa hari ini tanggal 11 September ini baru keluar juga.
Itu yang disebut dengan rapid test antigen.
Jadi bukan rapid test antibody yang selama ini dipakai di Indonesia.
Tapi ini adalah rapid test antigen yang harganya jauh lebih murah.
Dan ini juga bisa menjadi salah satu opsi untuk percepatan diagnostik.
Karena kita tahu dengan keterbatasan kapasitas dan utilitas dari lab kita terkait PCR ini.
Lama hasilnya ini sering lebih dari 3 hari.
Dan juga kapasitas SDM kita juga terbatas.
Apalagi kalau di daerah tersebut ternyata SDM di labnya banyak yang terpapar.
Nah, ini juga mengurangi utilitas dari labs tersebut.
Nah, opsi inilah yang saya ingin sarankan, kebetulan ada Pak Saleh Daulay di sini.
Jadi antigen rapid test ini adalah salah satu yang saat ini di opsi.
Yang ditawarkan oleh WHO untuk negara-negara yang kapasitas baik finansial dan SDM dan lain-lainnya terbatas.
Dalam hal ini saya melihat Indonesia bisa menerapkan ini.
Ini saya kira intinya tujuan kita mapping itu terjadi.
Kemudian deteksi dini juga terjadi sehingga kita bisa cepat melakukan isolasi karantina.
Dan juga terapi dukungan, sehingga juga kita bisa mencegah beban di rumah sakit.
Termasuk juga mencegah kematian.
Jadi rapid test antigen ya yang Anda juga cukup sarankan.
Bang Saleh, ada tanggapan soal tadi apa yang disampaikan oleh Pak Diki?
Ya, saya kira sebetulnya kan opsinya banyak nih.
Masalahnya nih sekarang, mana yang sungguh-sungguh dikerjakan oleh pemerintah itu yang belum ada.
Makanya saya katakan tadi, mohon maaf nih, kalau yang apa tadi yang PCR dan swab ini,
Sekali lagi, ini kan bukan program pemerintah sebetulnya, belum masuk ke program pemerintah menurut saya.
Ini masih program tadi pribadi-pribadi dan keluarga-keluarga yang ada di Indonesia.
Kebetulan mungkin ada sebagian memang pegawai-pegawai kantoran, pegawai pemerintah.
Yang memang diminta untuk ikut tes swab dan seterusnya, memang itu difasilitasi oleh kantornya.
Dan juga mungkin ada perusahaan-perusahaan besar yang mungkin juga mampu untuk membayarnya.
Tetapi kalau misalnya ini mau diprogramkan, memang anggarannya sangat besar.
Bayangkan misalnya, kalau presiden meminta 30.000 orang per hari, itu yang harus diteskan itu ukurannya itu.
30 ribu per hari, kalikan saja sejuta saja misalnya.
Itu kan jumlah yang sangat tidak sedikit.
Kalau misalnya itu dilakukan tiap hari dalam 30 hari, bayangkan berapa yang harus kita keluarkan anggaran untuk itu.
Karena itulah maka opsi-opsi tadi misalnya yang seperti yang disampaikan Pak Diki ini itu harus juga didengar oleh pemerintah.
Dan mungkin ada opsi lain juga sebetulnya. Saya dengar kan banyak ini alat-alat seperti ini harus dipilih.
Yang pertama itu harus dipilih yang tingkat efisiensinya.
Jadi misalnya gini, kalau soal swab ini.
Selain harganya mahal, ini kadang-kadang nggak bisa langsung keluar hasilnya.
Bisa jadi yang pengalaman saya sendiri ini, terakhir saya swab ya. Terakhir itu saya swab itu janjinya nanti malam jam.
Tapi jam 12 malam keluar juga.
Ternyata keluarnya jam 5 pagi.
Bahkan ada yang lebih dari 12 jam begitu.
Berarti kan sebetulnya dari sisi efisien pun juga efisien.
Nah, kemudian yang kedua, kita harus lihat dari harga.
Kemudian tingkat bagaimana cara mendistribusikannya.
Apakah ini gampang didistribusikan ke seluruh Indonesia atau tidak?
Kemudian yang tadi Pak Diki menyebut, ini apakah tenaga medis kita bisa menggunakannya.
Jangan sampai ada alatnya, ada barangnya, tapi ternyata nggak bisa dipakai di lapangan, berarti kan tidak efektif.
berarti kan sudah efektif
Makanya empat hal ini saya kira ini harus menjadi salah satu kriteria.
Sehingga dengan demikian kita juga betul.
Betul serius begitu loh untuk melakukan tes dan pengujian-pengujian di lapangan.
Nah, Pak Tonang di lapangan, dalam hal ini di rumah sakitnya.
Ini kan sering kali kemudian orang mau melakukan tes swab, tapi sudah penuh, tidak bisa dan lain sebagainya.
Apakah memang pada praktiknya memang kapasitas keberadaan barang itu atau tes swab PCR itu memang sangat sulit ya yang ada di rumah sakit?
Tapi kita bahas nanti soal itu ya Pak Tonang.
Kita break terlebih dulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Pak Tonang, apakah ketersediaan di rumah sakit memang saat ini sangat terbatas, Pak Tonang, untuk pengadaan atau untuk alat untuk pengetesan PCR swab ini?
Menurut saya sebenarnya tidak.
Perbedaan itu ada.
Kita perlu mengatur oleh Dinas Kesehatan supaya alur orang pemeriksaan PCR itu menjadi efektif.
Karena terjadi kita ini yang memeriksa banyak, tapi dengan pendekatan tracing yang tidak justru yang seharusnya itu segera periksa malah jadi tertunda.
Sementara yang sebetulnya belum.
Kami mengalami gangguan audio dengan Pak Tonang.
Jadi mungkin bisa dicek terlebih dahulu seperti apa.
Saya kembali ke Bang Saleh.
Kalau begitu Bang Saleh, singkat dari Anda.
Jadi bagaimana kemudian target pemerintah ini terakhir untuk melakukan atau menetapkan harga tes PCR tadi?
Ini kan kita punya anggaran besar ya, 695,2 triliun untuk penanganan COVID-19 ini, itu tambahan dari tadi hasil Perpu 1 atau.
ini itu tambahan dari

Nah sekarang kalau kita lihat untuk bansos saja itu pemerintah kan menggelontorkan lebih dari 200 triliun.
Kemudian untuk pemulihan ekonomi sisanya kan besar.
Sementara untuk kesehatan itu hanya 25,7 triliun yang saya katakan di awal tadi.
Nah, ini bisa ditambahi anggaran ini.
Karena saya yakin anggaran di tempat lain itu, katakanlah untuk pemulihan ekonomi dan seterusnya, itu belum tentu habis juga.
Nah, karena itu ini bisa di switch lagi, ditambahkan untuk apa namanya bidang kesehatan ini.
Sehingga dengan demikian kita mampu untuk membeli dan juga menyediakan alat-alat seperti ini.
Karena sekali lagi saya setuju dengan Pak Diki, kita harus melakukan tes ini sebanyak mungkin.
Dengan begitu kita ini bisa menentukan pada posisi mana kita berada.
Sehingga dengan demikian kita berperang melawan COVID-19 ini punya kacamata.
Jadi jangan misalnya kita tidak bisa melihat sampai di mana pertarungan yang sedang kita lakukan.
Pak Diki, singkat dari Anda, target 30 ribu tadi kata Presiden Joko Widodo.
Mungkinkah itu kemudian dilakukan dengan kemampuan kita hari ini?
Saya kira apa yang saya usulkan mohon bisa dipertimbangkan terkait rapid test antigen ini.
Karena harganya murah, hasilnya cepat, ya, kemudian juga dia mudah dipergunakan.
Nah, ini adalah syarat utama yang saya kira ideal untuk Indonesia, terutama di daerah-daerah.
Apalagi kita lihat juga ada daerah yang ternyata disediakan lab PCR pun ternyata belum efektif beroperasi karena ada keterbatasan.
Dan juga masalah training dan segala macam.
Nah ini dengan adanya antigen rapid test yang bisa kita adakan ini akan sangat membantu percepatan terutama daerah-daerah yang kapasitas fiskalnya terbatas.
Kemudian juga terutama untuk di Pulau Jawa ya, untuk Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat.
Termasuk yang kapasitas tesnya juga masih di bawah target dari WHO.
Tapi situasinya sangat serius.
Jadi kita harus segera melakukan ini agar kita bisa menentukan intervensi yang cepat, tepat untuk perbaikan pengendalian pandemi.
Oke, nah bicara soal intervensi, saya ke Pak Tonang terakhir tadi sekaligus menyambung tadi melanjutkan.
Pak Tonang yang sempat ada gangguan. Sejauh mana juga menurut Anda pemerintah harus mengintervensi soal harga ini?
Ya, kalau harga jelas.
Asal bisa kita menjamin kesediaan dan harga reagen, maka akan membantu.

jika harga jelas dan harga reaksian maka akan membantu kita untuk bisa mempertinggi kapasitas pemerdosaan pcr

Untuk rapid test antigen ini kan terakhir kan WHO 11 September kemarin mengeluarkan rekomendasi untuk dalam hal terpaksa memang tidak memungkinkan pemeriksaan PCR.
Atau ada lonjakan kasus yang sangat tinggi, maka direkomendasikan sebagai pengganti adalah antigen.
Sebenarnya tetap antigen memang tetap tidak bisa sebaik PCR.
Menurut Anda, ini kita bicara soal harga.
Pak Tonang. Kalau misalnya kemudian ada harga.
Yang dipatok oleh pemerintah? Standar.
Harga reagen itu bisa di bawah.
Bawah 400, saya kira kita bisa menekan di bawah 1 juta.
Oke, di angka berapa Pak Tonang?
Maaf, saya kurang mendengar. Kalau reagen itu bisa.
Kita tekan sekitar angka 300-400.
Maka kita berusaha untuk tetap di bawah 1 juta.
Oke, jadi sebetulnya bisa ya.
Di bawah 1 juta asal kemudian.
Jadi tersedia dan terjangkau. Ini dua hal ini.
Yang kuncinya Mas Terang.
Yang terjadi hari ini.
Hari ini kadang-kadang kita kan mendapatkannya.
Variatif sekali harganya. Saking variatifnya.
Kita menekan harga tidak mudah.
Apalagi dapatnya yang
Kebetulan harganya tinggi, ya, itu susah kita dapatkan.
Susah kita menekan ke biayanya.
Kalau harganya terjaga dan
tersedia terus, maka kita yakin.
Dan dua itu juga menjadi kunci kita.
Untuk bisa mencapai 30.000 per orang.
Nanti menuju ke 7.000-nya yang.
Kelebihannya kurang.
Menuju ke satu orang per pekan itu.
Bisa ditempuh dengan antigen.
Di daerah-daerah yang remote area.
Itu tidak apa-apa demikian. Ini nyambung saran dari Pak Diki.
Tadi seperti itu.
Sekali lagi memang antigen ini adalah terpaksa.
Jika memang PCR tidak memungkinkan.
Selama memang memungkinkan, maka sebetulnya tetap.
Kita tetap menyarankan tetap dengan.
Menggunakan PCR sebetulnya.
Oke, karena kemudian ada rumah sakit.
Yang harganya agak agak mahal sekali.
Untuk saat ini ya.
Karena memang reagen kita.
Masih belum dapat dijaga.
Betul, ketersediaan dan harganya.
Demikian masalah kita saat ini.
Oke, jadi yang diharapkan.
Kalau ada harga standar tadi.
Intervensi pemerintah akan seperti apa?
Nantinya ke depan, Pak Tonang?
Harapan kami sebetulnya rumah sakit itu.
Jangan sampai di posisi yang tidak nyaman.
Kami kemarin di rapid test itu kan ditekan betul.
Padahal pada saat yang sama kan harga dari
Pemasok masih belum turun.
Nah, semoga nanti dalam hal PCR ini.
Kita bisa bareng-bareng lah.
Pemerintah menetapkan berapa, penyedia juga.
Langsung turun, kita juga ikut enak.
Kalau kemarin kan kita.
Terpaksa harus di fase di mana kita.
Terpaksa beli mahal dulu sebelum mereka turun.
Semoga yang untuk PCR nanti tidak terulang seperti itu.
Oke, baik. Jadi sebetulnya.
Kalau ada intervensi pemerintah.
Yang cukup jelas tadi.
Pak Bang Saleh juga menekankan.
Adanya anggaran ini polemik.
Mahalnya harga tes PCR ini bisa segera.
Selesai. Kita akan nantikan bersama.
Bagaimana pemerintah serius melihat
Ini kepentingan dari.
Tes PCR ini agar bisa memetakan tadi.
Ibarat perang tadi Bang Saleh katakan.
Kita harus tahu dulu petanya seperti apa. Terima
Banyak Bapak-bapak, mudah-mudahan segera ada.
Kepastian dari pemerintah soal standar.
Yang ada di Indonesia.
Terima kasih banyak Bang Saleh.
Terima kasih Pak Diki, terima kasih juga Pak Tonang.
Sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.